Ya, sementara itu dua warga Indonesia menjadi korban ledakan bom di Brussels, Belgia.
Kedua warga Indonesia itu dikabarkan dalam kondisi kritis.
Dua WNI ini rencananya akan kembali ke Indonesia namun terkena ledakan saat berada di bandara.
Berikut keterangan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi di Bali, Rabu siang.
Memang kita mendapatkan informasi ada ibu, seorang ibu dengan dua anak, ibu Indonesia.
Yang menikah dengan warga negara Belgia.
Dengan dua anaknya, jadi ibu dengan dua anak yang masih sejauh ini bahwa.
Ibu tersebut memang berwarga negara Indonesia dan salah satu anaknya memegang paspor Indonesia.